Ya, kalau bicara soal petani, ini pasti bayangannya seperti yang ada di belakang saya.
Tapi kalau petani modern berbeda ya, berada di dalam ruangan megangnya gadget berisi aplikasi.
Keterbatasan pertanian hingga permasalahan iklim seperti global warming bisa terjawab melalui sistem teknologi yang satu ini.
Pertanian konvensional memang memiliki keterbatasan.
Mulai dari lahan yang sempit, ketergantungan akan cahaya matahari, belum lagi pengaruh geografis seperti cuaca.
Namun keterbatasan tersebut terjawab dengan hadirnya Sistem Control Environment Agriculture atau CEA yang digadang sebagai cara bertani di masa depan.
Sistem CEA sudah banyak digunakan di berbagai negara, seperti di Israel, Belanda, Amerika, Jepang, Singapura, termasuk di Indonesia, salah satunya di Greens Jakarta.
Control Environment Agriculture merupakan sistem pertanian terbaru yang dilakukan dengan mengendalikan lingkungan tempat tumbuh tanaman sesuai dengan kebutuhan pertumbuhan.
Aspek yang dibutuhkan tanaman digantikan dengan alat dan teknologi.
Seperti media tanah dapat diganti menggunakan busa dan air, cahaya matahari dengan lampu, sedangkan cuaca dan kelembaban dengan tabung karbon dioksida yang sudah disiapkan.
Semua alat tersebut dihubungkan ke internet yang dikenal dengan istilah.

Kontrol dan monitoring tanaman dilakukan dengan menggunakan aplikasi.
Kita bisa mengontrol apakah tanaman ini kekurangan air, cahaya, atau karbon dioksida, sehingga bisa otomatis ditambahkan atau dikurangi.
IoT tersebut akan terhubung dengan blockchain.
Blockchain menjadi tempat mengumpulkan dan menyimpan data yang didapat dari tumbuhan dan digunakan sebagai otak untuk memformulasikan bagaimana cara terbaik untuk mengoptimalkan.

Kontrol bentuk tanamannya, rasa tanamannya, ya dari tebal daun, ketinggian batangnya, sampai kepahitan atau kemanisan rasa apa yang kita tanam.
Seperti itu. Itu dengan apa kita manage-nya? Dengan control environment itu.
Jadi yang optimal itu seperti apa kan? Itu nggak ada yang tahu.
Hanya orang taunya daerah sini bagus, daerah sini kurang bagus.
nah itu kita mau mempelajari dan mau ceritakan
Mau mempelajari dan mau cari

Apa pun yang kita tanam, hasilnya pasti bagus.
Pengaturan tersebut bisa disesuaikan dengan kebutuhan tanaman dan diciptakan lingkungannya sesuai yang diinginkan.
Karena stroberi lebih optimal di dataran tinggi.
Berarti yang kita harus atur apanya aja nih?
Yang pertama ada suhunya dulu, harus lebih rendah.
Kelembapannya harus lebih tinggi.
CO2-nya lebih tinggi.
kewatrolannya lebih tinggi
Lama penyinarannya lebih pendek.
Sistem CEA ini berbeda-beda pengaplikasian dan teknologinya di setiap tempat.
Seperti di Agroeduwisata Ragunan, tanaman ditanam di dalam kontainer menggunakan sistem CEA.
Namun tidak menggunakan tabung karbon dioksida.
Tapi pada dasarnya memiliki tujuan yang sama, yaitu menghasilkan panen yang lebih cepat.
Dan kualitas yang lebih baik jika dibanding bertani konvensional.
Kita nggak perlu repot-repot lagi untuk kayak nyiram, kemudian terus kontrol-kontrol gitu.
Kalau di luar kan kadang-kadang kan hujan ya kondisinya ya gitu. Kalau di dalam kan dia full matahari. Terus.
Otomatis umur panennya juga lebih cepat gitu ya.
Semua jenis tanaman bisa ditanam, asal disesuaikan juga dengan media tanam dan formulanya.
Namun memang, CEA juga sangat tergantung dengan energi listrik dan internet dalam pengoperasiannya. Sandra Insanasari, Probokus Hartoyo, Jakarta.